Polisi menggagalkan penerbangan balon udara tanpa awak berukuran besar secara liar.
Bahkan balon udara itu dilengkapi dengan ratusan petasan berbagai ukuran.
Anggota kepolisian dari Polsek Jambon dan Polsek Balong menggagalkan penerbangan balon udara tanpa awak berukuran besar pada Minggu pagi.
Polisi juga mengamankan ratusan petasan berbagai ukuran, termasuk 6 orang yang diduga menerbangkan balon udara tersebut.
Dari enam orang tersebut, lima orang di antaranya masih duduk di bangku SD dan SMP.
Karena masih di bawah umur, orang tua pelaku dipanggil ke kantor polisi untuk dikembalikan kepada keluarga dengan harapan tidak mengulangi kembali.
Saat itu polisi menggelar razia petasan dan balon udara di Desa Bulu, Kecamatan Jambon, Ponorogo, Jawa Timur.
Bagi sebagian warga, menerbangkan balon udara tanpa awak merupakan tradisi menyambut Lebaran.
Padahal menerbangkan balon udara dilarang berdasarkan Undang-Undang Nomor 1 Tahun 2009 tentang penerbangan.
Balon udara yang terbang tinggi bisa membahayakan penerbangan.
Dan juga berisiko menimbulkan kebakaran karena juga membawa api. Buah balon ukuran 12 meter, diameter 2 meter, berisi mercon petasan sebanyak 450 yang kecil, yang besar sejumlah 15. Saat ini kami masih melakukan pendalaman dari mana asal-usul dan sumber dana yang berhasil kami amankan hari ini.